Dan untuk mengetahui informasi terbaru tentang keberangkatan jemaah calon haji dari Surabaya, Jawa Timur,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Selamat siang Wida, bagaimana progres dan situasi keberangkatan jemaah calon haji pada hari kedua?
Ya, Maggie, jadi kalau untuk embarkasi Surabaya ini tidak hanya memberangkatkan jemaah haji asal Provinsi Jawa Timur saja,
Namun juga dari Provinsi Bali dan juga Nusa Tenggara Timur.
Hari ini 25 Mei 2023, ini adalah hari kedua keberangkatan kloter dari embarkasi Surabaya.
Terhitung kemarin 3 kloter sudah berangkat dan hari ini sudah kloter keempat, ini juga sudah berangkat.
Keseluruhan ini berasal dari Bangkalan, kemudian Pamekasan, kemudian juga dari Surabaya, Madiun, dan juga Pacitan.
Yang menarik Maggie, ada patron yang sudah dilaksanakan dengan tepat ini adalah ramah lansia.
Karena kita tahu bahwa 2 tahun kemarin atau saat pandemi ini memang ada pembatasan.
Jemaah haji yang berusia di atas 65 tahun.
Dan untuk melengkapinya pada tahun ini, jemaahnya justru diprioritaskan untuk jemaah-jemaah lansia.
Saya sebelumnya juga melihat bagaimana persiapannya dilakukan dengan matang di Embarkasi Surabaya.
Mulai dari persiapan berbagai fasilitas, misalnya di asrama haji ini disiapkan fasilitas yang lebih ramah lansia.
Misalnya disediakan handrail di setiap atau diprioritaskan untuk kamar-kamar untuk lansia yang risti atau resiko tinggi, termasuk juga di kamar mandinya.
Sebenarnya teknisnya bagaimana, prioritas lansia ini bagaimana sesuai dengan bold line-nya.
Ya, ini adalah ramah lansia. Kita bisa bertanya dengan langsung pada Bapak Husnul Maram.
Selaku Kepala Kanwil Kemenak Jawa Timur dan juga selaku Ketua PPIH Embarkasi Surabaya.
Pak Husnul Maram boleh bergabung di sini Bapak. Terima kasih sebelumnya Bapak atas waktunya.
Kita sangat tertarik dengan slogan ramah lansia. Sebenarnya implementasinya bagaimana, Pak?
Khususnya ini sudah hari kedua keberangkatan dari embarkasi Surabaya.
Untuk di embarkasi Surabaya memang sudah disiapkan, sudah sangat matang lah.
Mulai dari jalan, mulai dari jalannya, lorongnya, mulai dari kamar mandinya, kamar tidurnya, dan lain sebagainya.
Karena ramalan saja.
Walaupun yang namanya lansia, lanjut usia itu belum tentu resti, belum tentu risiko tinggi ya.
Karena kemarin kloter 01 saja.
Yang lansia malah banyak yang seger-seger, yang sehat-sehat ya.
Malah yang Resti itu ada umurnya 50 tahunan gitu.
Jadi saya sangat bangga sekali dengan kloter 1, 2, 3, 4, 5, 6 saat ini.
Ini ternyata lansia itu juga semangatnya tinggi, juga.
Walaupun demikian tetap kita berikan perhatian secara khusus mulai dari sarana prasarana.
Yang akan ditempati oleh lansia-lansia tersebut, termasuk di kendaraan-kendaraan dan sebagainya itu.
Baik, kalau untuk prioritas lansia dari kuota itu Pak,
Atau justru ada tambahan gitu, Pak?
Ya, Jawa Timur 35.152 kuotanya.

yang melunasi itu tiga puluh lima tujuh ratus delapan puluh empat
Artinya melebihi 632 jamaah.
Jadi 632 jamaah itu lebihnya dari kuota yang disediakan oleh pemerintah.
Ya, kami berdoa mudah-mudahan yang lebih itu bisa diberangkatkan tahun ini.
Tentunya ya kita menunggu surat resmi dari pemerintah.
Artinya itu jamaah cadangan begitu ya Pak?
Betul, jamaah cadangan.
Dan itu sewaktu-waktu bisa diberangkatkan musim haji tahun ini.
Karena persyaratan semuanya sudah siap semua.
Kalau untuk jemaah prioritas lansia itu, Pak,
Artinya apakah dia itu di luar dari 35 ribu itu atau dari 35 ribu itu diprioritaskan yang di atas usia 65 tahun begitu Bapak?
Jadi untuk Jawa Timur, jadi per provinsi.
Per provinsi Jawa Timur itu mendapat bagian 1.758 prioritas lansia.
Yang sesungguhnya 1.758 itu belum waktunya tahun ini berangkat.
Ada yang 5 tahun, ada yang 6 tahun, 10 tahun baru berangkat.
Tetapi pemerintah ada tugas khusus, yaitu prioritas lansia.
Sehingga 1.758 ini saat ini terpanggil semuanya.
Dan yang paling muda adalah usia 85 tahun dan yang paling tua adalah

kalau digabung dengan yang enam puluh lima tahun yang paling tua adalah satu ratus sembilan belas tahun
Minggu yang beberapa waktu yang lalu, usia lanjut usia itu ada.
11.300-an. Luar biasa Pak, dari Jawa Timur aja sudah 11.300-an yang berusia lanjut usia ya Pak ya.
Artinya kurang lebih mendekati sepertiga dari sekitar 36 ribu jemaah haji dari Jawa Timur ya Pak ya.
Nah, tapi juga ada kebijakan ini Pak Husnul Maram, bahwa tahun ini prioritasnya lansia.
Dan ada kebijakan yang pendamping itu sudah tidak diperbolehkan lagi ya Pak berangkat ya.
Kalau menurut Bapak selaku Ketua PPIH yang sudah berpengalaman penyelenggaraan haji bertahun-tahun.
Kira-kira nanti dari keseluruhan itu kesulitan tidak, Pak, bila dominansinya jemaahnya ini adalah lansia? Ya.
Insya Allah kita sudah menyiapkan semuanya, mulai dari petugas-petugas pendamping lansia yang sudah ditatar.
Sudah di BIMTEK secara khusus untuk menangani lansia, insya Allah ini adalah salah satu solusi.
Salah satu solusi.
Day.
Walaupun di kloter itu juga sudah ada petugas kloter, ada 5 petugas kloter yang tentunya satu kesatuan untuk mendampingi jamaah-jamaah haji secara keseluruhan.
Tetapi pemerintah juga menyiapkan petugas pendamping lansia secara khusus.
Baik di Madinah, di Mekah, atau di maktab-maktab yang ada nanti di tempat-tempat secara khusus itu ya.
Dan juga ada gotong royong dari warga Jawa Timur juga, khususnya kalau ada jemaah yang lebih muda ini membantu.

Bapak, terus kemudian juga ini masalah paspor dan visa. Kalau untuk di embarkasi Surabaya sejauh ini bagaimana, Bapak?
baik bapak terima kasih pak husdul maram atas waktunya bapak selamat bertugas kembali

Maggie, jadi sejauh ini kalau saya mengamati terus proses perjalanan jemaah haji asal embarkasi Surabaya.

Ini saya bilang seluruhannya lancar.
Memang ada beberapa jamaah yang belum bisa berangkat, di antara ada 5 orang kemarin di kloter kemarin.
Dikarenakan yang pertama ini memang meninggal dunia ketika keluar dari rumah untuk berikutnya berangkat ke asrama haji.
Terus kemudian yang ketiga ini juga masih sakit.
Namun ini juga yang masih sakit ini masih perawatan dan ini masih memungkinkan untuk menyusul di kloter-kloter berikutnya yang akan terakhir ini pada sekitar pertengahan Juni nanti.
Dan sejauh ini memang pengamanannya, sterilisasi yang ada dilakukan di asrama embarkasi Surabaya ini benar-benar ketat.
Termasuk saya melihat sendiri bagaimana menghitung jemaah haji yang masuk ke dalam bus dari asrama ini untuk berikutnya menuju ke Bandara Internasional Juanda.
Ini adalah adanya segel di setiap pintu busnya.
Jadi benar-benar dipastikan yang naik ke dalam bus ini benar-benar jamaah haji yang sudah terverifikasi.
Kemudian juga tidak ada istilahnya.
Orang lain di luar situ, jadi benar-benar steril.
Yang ini juga menjamin keamanan dari kuota dan juga kesterilan dari berbagai penyebaran penyakit yang memungkinkan bila adanya campur dari adanya di luar jamaah.
Dan memang betul sekali bahwa dominansinya di Jawa Timur ini adalah lansia.
Hampir sepertiganya lansia.
Namun sebenarnya angka lansia ini tidak harus menjadi perhatian utama.
Karena apa pasalnya?
Tidak selalu lansia ini memiliki kondisi risti atau resiko tinggi.
Justru ada beberapa.
Jamaah menurut catatan dari Kemenag Jawa Timur ini juga yang berusia 45 atau 50 ini justru yang berisiko tinggi.
Namun juga yang berusia lanjut ini juga justru sehat.
Jadi memang tidak selalu yang berusia di atas 65 tahun ini kondisinya misalnya perlu mengkhawatirkan atau bagaimana.
Jadi sebatas memang harus perhatian ini pada mereka yang kondisinya risti atau risiko tinggi.
Seperti tadi saya juga sempat menemui jemaah haji asal Pamekasan, Bapak Harun yang berusia 119 tahun.
Ini juga kalau dibilang kondisinya komunikasinya cukup bagus, kesehatannya juga cukup bagus.
Dan rencananya memang masuk di kloter 6 di mana malam ini akan berangkat ke Tanah Suci dan sekali lagi juga kondisinya sehat.
Tahun sehat, Maggie.
Baik Wida, terima kasih atas laporan Anda.
Kami akan terus memantau keberangkatan jemaah calon haji.
Terima kasih Wida Subianto atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.